Bener kamu gak apa-apa?
Jadi Kak Iko sama Mama.
Tenang aja ya.
Ya, syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Ya soalnya aku sama mama tuh khawatir banget sama kamu.
Apa-apaan nih pada ke sini?
Mau ngapain datang ke rumah saya?
Oh, anaknya ngelapor ya?
Diperlakukan buruk di sini.
Ngadu kamu ke orang tua kamu, iya?
Sekalian deh, bawa pergi semuanya.
Udah, udah, udah.
Jangan nangis di sini, Non.
Kalau kamu nangis di sini.
Makin tambah marah, Non.
Pintunya, Afif.
Duduk dulu, No.
Tunggu masalahnya mereda dulu, Non.
Baru Non Bella bicara sama Mas Afif.
Tapi jangan di depan Nyonya dan Non Cynthia.
Mas Afif itu sangat mencintai Non Bella.

Inilah.
Mereka memperlakukan Non Bella kayak begini.
Yang sabar ya, Non.
Aku harus bisa memanfaatkan foto ini.
Makanya jangan pernah menyerah.
Kamu lihat kan?
Sekarang perempuan yang bernama Bella itu.
Bener-bener takluk sama kita.
Mama lihat deh fotonya.
Dia yang tadinya tidur di kamar utama.
Sekarang tidur di kamar pembantu.
Seneng banget mama ngeliatnya.
Sumpah, Mama suka sekali.
Sebentar lagi kesenangan demi kesenangan.
Akan berlangsung kembali.
Perempuan itu masih ada di sini, Cynthia.
Jadi sangat besar sekali.
Kemungkinannya dia akan menarik perhatiannya Afif.
Dan itu gak bisa dibiarkan, gak bisa.
Pokoknya kita harus bikin Bella semakin menderita.
Dan kita harus pastiin kalau Bella itu gak akan deket-deket sama Afif lagi.
Ya, ya, benar.
Kalau begitu sekarang saat yang tepat.
Untuk melibatkan Reno.
Dan hancurkan semuanya.
Ganti SIM cardnya pakai SIM card ini.
Buat apa itu?
Udah kamu nurut aja sama mama, kamu ganti.
Biar nomor kamu itu tidak terdeteksi.
Oh gitu, yaudah yaudah aku ganti SIM cardnya ya.
Kirim foto yang tadi itu ya.
Kasih caption dulu.
Kasih tulisannya begini.
Pak Reno, Mbak Bella diperlakukan tidak baik di rumah Afif.
Dia disuruh tidur di kamar pembantu.
Pakai tanda seru, pakai tanda seru.
Biar Reno berpikir bahwa yang kirim pesan ini adalah Bi Nina.
Dan send.
Bella disuruh tidur di kamar pembantu.
Mungkin ini WA dari Bibi di rumahnya Afif. Gak ada henti.
Kenapa diem aja? Kalian belajar yang rajin ya. Iya. Papa, Papa, Papa, Papa, Kenzo diantar Papa kan sekolahnya?
Sayang, kalian ke sekolahnya diantar sama Pak Denny dulu ya.
Antar anak-anak sekolah.
Ayo Non Alika dan Kenjo, kita berangkat.
Yang pinter ya di sekolah ya.
Bu, kita harus ke rumah Afif.
Bella lagi ada masalah.
Bella ada masalah lagi.
Aku juga belum tahu persis.
Mama mau ke rumah itu lagi, Ma?
Enggak, enggak, ma.
Enggak, Pak, saya nggak setuju, Pak, ya.
Gue gak setuju, Ma.
Iko gak mau kalau mama dihina lagi sama mereka.
Iko gak mau, Ma.
Bella itu anak mama perempuan satu-satunya.
Mama gak mungkin ngebiarin dia itu menderita.
Kamu lihat sendiri kan?
Gimana dia di rumah Arta diperlakukan?
Iko ngerti itu.
Tapi Iko gak mau kalau mama tuh sakit hati lagi.
Iko gak terima, Ma ya.
Kalau Mama dihina terus sama mereka, Iko gak terima.
Lebih baik mama yang dihina daripada Bella.
Kalau kamu gak mau ikut gak apa-apa.
Yang penting Mama harus ke sana.
Pak Reno ke kantor aja biar saya sama ibu saya yang ke sana ya.
Takutnya kalau Pak Reno ke sana, masalahnya makin melebar.
Oke mas, nggak apa-apa.
Tapi tetap kabarin aku ya.
Aduh, ih, apa-apaan sih?
Saya mau ketemu sama Bella.
Dengar gak sih dari tadi dibilang jangan teriak-teriak?
Eh, gak ada sopan santun banget sih ini orang ya.
Tante, bisa nggak gebentak ibu saya?
Ini dari tadi teriak-teriak deket kuping saya.
Ini rumah orang ya.
Gak ada sopan santunnya banget sih jadi orang.
Ya terus, emangnya ini rumah tante?
Tante ingat ya, Tante pendatang di sini.
Jadi jangan sok jadi tuan rumah, ya.
Yang diharapin kan Reno yang datang.
Kok malah mereka?
Nggak seru kalau kayak gini.
Saya mau ketemu sama Bella.
Tante, Bellanya nggak ada di rumah.
Dia lagi di luar, kita nggak bohong kok, ya kan, Ma?
Lagi di luar, Bellanya nggak ada. Ya, lagi keluar.
Nggak usah. Udah.
Lebih baik sekarang kamu masuk ke kamar.
Mama punya rencana. Ya, Ma.
Ya udah, terserah mama aja.
Ini nggak bisa dibiarkan. Aku harus temui Sylvia.
Hei, halo sayang sih.
Bi, lihat Bella nggak, Bi?
Ada, Bu, di kamar saya lagi sholat.
Sebentar ya, saya panggilin.
Di luar ada.
Ibunya Non Bella sama kakaknya Non Bella.
Hah? Mama sama Kak Iko ke sini?
Bibi bilang apa ke mereka?
Yaudah bagus, Bi.
Aku gak mau kalau sampai mereka tahu keadaan aku di rumah seperti apa.
Aku gak mau mama jadi gangguan mental lagi.
Kalau gitu aku temuin mereka dulu ya, Bi.
Bella, kamu gak apa-apa kan?
Aku gak apa-apa. Emangnya kenapa? Aku baik-baik aja kok.
Dek, bener kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa. Jadi Kak Iko sama Mama tenang aja ya.
Ya syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Ya soalnya aku sama mama tuh khawatir banget sama kamu, makanya ke sini.
Apa-apaan nih pada ke sini?
Mau ngapain datang ke rumah saya?
Oh, anaknya ngelapor ya?
Diperlakukan buruk di sini. Ngadu kamu ke orang tua kamu, iya?
Sekalian deh, bawa pergi semuanya.
Udah deh, udah. Nggak usah lama-lama di sini.
Pergi cepat dari rumah saya, nggak usah pada datang lagi ke sini, saya nggak suka.
Untung aja aku udah hasut Sylvia.
Ayo Sylvia, usir mereka semua di rumah kamu, usir.
Tante Sylvia yang terhormat, kami memang miskin, Tante.
Tapi jangan coba-coba rendahkan adik saya, Bella.
Saya emang dari dulu nggak setuju, Tante, kalau adik saya menikah sama anak Tante.
Tapi anak tante yang bersikeras, menghumbar-humbar janji, katanya mau tanggung jawab, mau melindungi.
Sylvia, saya tahu kamu pasti akan mengusir saya.
Tapi selama Bella ada di sini, saya akan ke sini dan melindungi Bella.
Dan satu lagi Sylvia, kamu gak usah ngusir saya.
Saya akan keluar dari rumah ini dan saya keluar bersama Bella.
Lancang sekali mulut kamu. Ini rumah saya. Udah sana keluar. Pergi jauh-jauh, gak usah datang lagi.
Gak suka ngeliat muka kalian.
Bella, ayo kita pergi dari sini ya.
Enggak, Ma. Aku gak akan pergi.
Afif yang membawa aku ke rumah ini.
Dan kalaupun aku pergi dari rumah ini, itu pasti suruhan Afif.
Ya, saya akan membuat nanti supaya Afif mengusir kamu dari sini.
Sylvia, kamu itu bener-bener keterlaluan ya.
Sekarang juga pergi dari sini. Parmin! Parmin!
Tante, Tante nggak usah usir orang tua aku dan juga kakakku kayak gitu.
Ma, Kaiko, lebih baik kalian pulang ya.
Aku gak mau terjadi masalah lagi di keluarga ini.
Di rumah ini tentunya.
Udah, gak apa-apa. Kita pulang aja ya.
Dek, kalau ada apa-apa bilang sama kami ya.
Dadah sayang, sehat terus ya sayang ya.
Permisi, Tante yang terhormat.